Polemik penentuan batas usia minimal Capres dan juga Cawapres di Mahkamah Konstitusi telah
Usai dan dengan ditolaknya penurunan batas dari 40 hingga ke 35 tahun. Namun soal klausul pernah.
Atau sedang menduduki jabatan yang dipilih dalam pemilu, membuat publik ini mempertanyakan juga.
Menafsirkan apakah benar adanya tangan yang bergerak di balik segala dinamika putusan ini.
Benarkah segala dinamika sengaja dipersiapkan untuk Gibran Rakabuming Raka bisa melenggang?
Kontestasi Pilpres mendatang dan seberapa berpengaruh kemudian respon publik hari ini?
Dengan elektabilitas Gibran kelak? Dan untuk membahasnya sudah bersama kami dua narasumber.
Pertama dari luar studio, Waketum Partai Gerindra, Habibur Rahman. Selamat malam, Mas Habib, apa kabar?
Dan yang kedua adalah analis sosial politik UNJ, Ubedilah Badrun. Assalamualaikum, selamat malam Mas Ubed.
Oke, alhamdulillah dan harapan itu semua dalam kabar baik. Saya ke Mas Habib terlebih dahulu. Mas
Habib, ketika tadi paling tidak dipakai.
Berita kita dengar dua hakim MK, Saldi Isra, Arief Hidayat mengatakan ada kejanggalan begitu.
Akhirnya kini publik mempertanyakan benarkah kemudian ada tangan bayangan begitu yang.
Mengatur segala dinamika, apalagi putusan MK kemarin ini dianggap memuluskan jalan Gibran.
Nanti bersama Prabowo Subianto, Mas Habib? Ya, pertama saya ingin mengkritisi ya, ini otokritik.
Ke rekan-rekan CNN dalam paket dan narasi yang disampaikan Saudara Bram.
Menyampaikan, publik menanyakan. Ya kita tentu harus adil, media juga harus adil. Jangan hanya membuka.
Sebelah mata. Tentu kita lihat selain ada pihak-pihak yang mempertanyakan, juga nggak kalah banyak orang.
Yang mensyukuri, orang yang menyatakan terima kasih kepada Mahkamah Konstitusi. Ada pro, ada kontra.
Itu hal yang biasa, tetapi seolah-olah semua kontra ya tidak pas juga. Faktanya banyak sekali yang pro. Itulah.
Yang kedua, ya, teman-teman kita ini juga harus memahami apa yang dimaksud dengan dissenting.
Opinion. Ya. Dalam proses beracara hukum ya, termasuk di MK, kan ada hukum acara namanya. Hukum acara itu kedua belah.
Pihak diberi kesempatan yang sama, mulai dari menyampaikan gugatan dijawab dengan.
Apa namanya, jawaban, lalu ada replik, misalnya di perkara perdata ada duplik.
Ada pengajuan saksi pelapor, pengajuan saksi terlapor.
Semua diberikan kesempatan.
Tetapi setiap perkara ada akhirnya.
Akhirnya adalah putusan.
Akhirnya adalah putusan Mahkamah Konstitusi, putusan hukum.
Nah, ketika putusan sudah dibuat, saya pikir semua perdebatan selesai.
Segala macam kejanggalan, segala macam keanehan, ya sampai di situ.
Karena semua hakim konstitusi termasuk yang menyatakan dissenting opinion.
Itu kan menandatangani naskah putusan.
Dan dalam penandatanganan naskah itu semua diberikan kesempatan untuk meneliti.
Untuk mencermati ya apakah ada yang masalah di situ.
Oke, Mas Habib. Jangankan ya ada penyelundupan hukum, ada persoalan misalnya salah ketikan saja, ada persoalan typo saja, ya. Jadi menurut Anda kemudian kejanggalan yang disebutkan Pak Saldi Isra itu tidak masalah begitu ya? Kalau saya dikasih kesempatan ngomong nggak? Oke, silakan. Iya, iya. Ada kesalahan typo saja itu bisa ribut, Pak. Jadi ketika sudah diputuskan mau skornya 5-4, mau 7-3, mau 8-2, ya. Kalau sudah diputuskan ya itulah putusannya. Sama.
Kayak saya maju sebagai caleg. Ya. Ketika misalnya suara saya 80 ribu, tetapi kompetitor saya 82 ribu, ya saya kalah, nggak ada tapi-tapian.
Ketika sudah final.
Nah, ini kan kesepakatan konstitusi kita.
Menghormati kesepakatan konstitusi itu bagian dari demokrasi juga.
Oke, tapi kemudian ketika dua hakim MK ini sudah mengatakan ada kejanggalan begitu Mas Habib.
Berarti menurut Anda ini tidak perlu lagi kita bahas begitu kemudian narasi ini?
Saya pikir kalau kita memegang teguh etika berhukum.
Terutama seorang sarjana hukum paham sekali.
Segala perdebatan usai setelah adanya putusan.
Selesai sampai di situ. Gitu.
Dan orang mencermati, memahami putusan MK itu dengan membaca seluruhan.
seluruhan naskah putusan
Keluarlah naskah putusan. Nggak ada lagi dialog setelah itu. Gitu.
Oke, baik, saya ke Mas Ubed.
Mas Ubed, benarkah demikian ini telah usai dan tidak perlu kemudian kita perdebatkan?
Saya kira tidak juga.
Karena lihat dulu problemnya apa.
Konteks hukumnya apa.
Peristiwanya seperti apa.
Kalau kemudian ternyata peristiwa hukum itu.
Atau putusan hukum itu.
Menyangkut isu publik.
Menyangkut persoalan persoalan yang sangat penting dan sangat sensitif.
Berhak publik kemudian mempertanyakan.
Sama dengan produk hukum yang lain.
Meskipun produk MK ini kan menjadi mengikat kan.
Tetapi juga sama dengan undang-undang membuka peluang untuk menjadi perdebatan.
Nah, sebetulnya kita dalam rangka untuk melihat secara rasional.
Apakah proses pengambilan keputusan itu.
Proses pengambilan keputusan.
Kemudian yang kedua.
Apakah misalnya ada kemungkinan conflict of interest.
Di dalam proses pengambilan keputusan itu.
Itu boleh publik menanyakan itu.
Lalu kan kemudian kita bisa membedah.
Narasi dari keputusan itu.
Di mana celah yang memungkinkan ditafsirkan sebagai conflict of interest.
Ada konflik kepentingan di situ.
pun tadi disebutkan hmk arvidayat begitu ya
Itu kan kita bisa melihat dari dissenting opinion yang mereka ungkapkan kan misalnya.
Misalnya saya melihat.
Mengapa misalnya putusan itu berlaku tahun 2021?
Kenapa tidak dibuat klausul oleh MK?
Oleh putusan MK itu berlaku 2029.
Itu bisa sebetulnya.
Agar tidak menimbulkan tafsir bahwa ini ada conflict of interest.
Ada kepentingan di situ yang masuk di dalam putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang kepentingan sangat pragmatis untuk 2024 misalnya.
Kemudian juga tafsir lain.
Memungkinkan itu ada konflik kepentingan.
Mengapa kepala daerah itu tidak dibatasi untuk gubernur?
Yang cakupan kepemimpinannya lebih luas.
Wali kota kan kecil.
Ini kan artinya seluruh kepala daerah boleh menjadi capres dan cawapres.
Termasuk wali kota itu bisa menjadi capres nanti.
Kalau kita pakai analisis yang kualitatif bisa saja kan.
Bahwa kita ingin mencari presiden yang hebat.
Dan dia punya pengalaman kepemimpinan yang lebih luas.
Dan ternyata yang mengajukan syarat gubernur itu.
Pemilihannya di level gubernur.
Itu ada salah satu hakim konstitusi itu.
Satu orang ya misalnya.
Walaupun kemudian putusan sudah keluar.
Ini kemudian masih sah untuk kemudian kita kritisi begitu.
Saya kira sah sah saja.
Kita negara demokrasi.
Karena ini juga kemudian berkaitan dengan isu Gibran dan sebagainya.
Ini kan kemudian memunculkan pandangan publik bahwa.
Ini adalah proses penyempurnaan dinasti politiknya Joko Widodo misalnya.
Kan itu muncul ya di publik.
Saya kira sah saja kemudian orang melakukan interpretasi semacam itu.
Karena keputusan ini memang menimbulkan persepsi persepsi yang tidak tunggal gitu.
Oke, oke. Kita tanyakan ke Mas Habib.
Seperti apa melihatnya kemudian?
Kejanggalan, konflik of interest kemudian.
Kemudian sama.
Hakim Arief Hidayat telah dijelaskan juga dalam dissenting opinionnya.
Iya, itulah gunanya, apa namanya, gunanya dissenting opinion.
Begitu sempurnanya putusan kemarin.
Semua argumentasi termasuk tadi yang disampaikan Pak Ubedillah.
Itu sebenarnya kalau kita jeli.
Ada dalam dibahas ya dalam putusan tersebut.
Termasuk hakim-hakim yang tidak sependapat, apa pun latar.
Belakangnya. Apakah ada kepentingan lain, kita juga nggak tahu.
Itu diberikan kesempatan menyampaikan dissenting opinion.
Jadi putusan MK ini benar-benar sebagai produk kerja orang hukum benar-benar sempurna menurut saya.
Kalau yang kemarin.
Karena semua permasalahan, semua isu.
Soal kapasitas kepala daerah.
Satu perkara dengan perkara lainnya.
Semua secara lengkap, detail.
Dan jelas dijelaskan dalam putusan tersebut.
Kita mau judgementnya dari sudut pandang mana?
Ada di mana kita berdiri.
Gitu kan ya. Di satu sisi ada yang setuju.
Di sisi lain banyak juga yang tidak, ada yang tidak, di satu sisi ada yang tidak setuju.
Di sisi lain banyak juga yang tidak setuju.
Apakah mereka yang apa namanya?
Yang berbeda pendapat tersebut bukan manusia?
Bukan warga negara Indonesia.
Sehingga kita abaikan begitu saja fakta-fakta tersebut.
Nggak boleh juga kita egois.
Makanya negara menciptakan yang namanya lembaga peradilan.
Salah satu di antaranya menurut Undang-Undang Dasar 45 adalah Mahkamah Konstitusi.
Tempat kita tidak lagi secara liar bermain dengan subjektivitas masing-masing.
Kita beradu bukti, beradu saksi, lalu kita tunggu putusannya seperti apa.
Oke, berarti walaupun sudah ada putusan.
Kita tidak apa-apa dong ya Mas Habib untuk kemudian mendiskusikan narasi.
Kalau kita menutup sebelah mata kita.
Seolah olah tidak ada pihak yang mendukung putusan Mahkamah Konstitusi ini.
Gitu. Nggak bisa juga apa namanya kita mengklaim ya bahwa semua orang menolak, mengutuk, menganggap ini aneh.
Nggak semua.
Lalu yang kemudian apa?
Pihak-pihak yang menyatakan mempersoalkan putusan MK ini.
Apakah mereka bebas nilai?
Misalnya mohon maaf ya, pengamat.
Apakah tidak ada pengamat bola yang menendang bola?
Kurang lebih kan begitu.
Saya tanyakan ke Mas Ubed kalau begitu.
Demokratis ya. Tidak ada masalah.
Tapi kalau kita bikin sebagai sesuatu yang apa namanya.
Pukul rata. Nah, itu dia, gebyah uyah, itu yang tidak pas menurut saya. Kita berbeda pendapat.
Oke, oke, oke, Mas Habib ditahan dulu.
Berikan waktunya kepada Mas Ubed. Itu kan nggak benar.
Ya, saya kira kita mesti menempatkan perkara ini secara lebih objektif kan.
Karena dalam beberapa perkara yang menyangkut isi dari undang undang.
Itu Mahkamah Konstitusi mengambil keputusan bahwa seluruh proses perubahan isi dari undang undang itu.
Itu adalah open legal policy.
Artinya perubahan isi pasal itu diserahkan sepenuhnya oleh pembuat undang-undang.
Tetapi dalam kasus ini.
Sampai merubah isi pasal gitu loh.
Ini kan keputusan yang kemudian memunculkan pertanyaan publik.
Jadi lalu pakai argumen apa kemudian kita bisa melihat bahwa ini dianggap sebagai argumen yang misalnya hanya yang berbeda saja gitu.
Tapi saya mau mengatakan bahwa tolong Mas Habib juga mendengar perspektif yang lain gitu.
Sama juga seperti saya mendengar perspektif Mas Habib kan begitu.
Karena itu bagi saya dalam putusan Mahkamah Konstitusi ini.
Kemudian yang kedua itu Mahkamah Konstitusi tidak konsisten karena harusnya itu open legal policy.
Kemudian yang ketiga itu penyempurnaan dari dinasti politik Jokowi.
Anda ini bisa ditafsirkan gitu, ini memberikan karpet merah untuk seorang Gibran?
Karena kecuali kalau keputusannya misalnya.
2029. Oke.
Maka di situ siapa pun boleh.
Dan orang tidak berpikiran bahwa oh ini agenda untuk kepentingan Gibran kan.
Tapi karena di putusan itu disebutkan berlaku tahun 2024.
Maka publik berhak dong kemudian menginterpretasikan, oh ini untuk kepentingan.
Baik, oke. Saya konfirmasi ke Mas Habib kalau begitu.
Jadi benar anggapan itu dan kapan kemudian diputuskan, Mas Habib?
Kalau kemudian sudah jalannya sudah terbuka.
Dan kemudian pendaftaran tinggal menunggu hari di Kamis nanti.
Jadi gini ya, soal open legal policy itu menurut saya argumentasi usang.
Yang sudah dibantah oleh Mahkamah Konstitusi sejak tahun 2017.
Ada PHPU, kalau saya ingat benar nomornya 22 ya.
Dikatakan bahwa yang namanya open legal policy itu tetap bisa diuji konstitusionalitasnya.
Sepanjang ada persoalan intolerable injustice dan lain sebagainya.
Artinya udahlah, kalau kita pakai itu sebetulnya nggak ada apa namanya, sudah lama diselesaikan.
Sudah lama ditegaskan. Oke, baik. Lalu.
Ini kasus kedua. Jadi artinya persoalan.
Oke, Mas Ubed ditahan dulu, ditahan dulu. Kita kasih waktu untuk Mas Habib.
Saya bicara dulu dong. Iya.
Oke, silakan, silakan Mas Habib. Singkat saja, Mas.
Yang kedua ya, soal apa yang disebut ya.
Otoritas di negara demokrasi. Ada lembaga hukum, ya, kemudian ada upaya hukum.
Payung hukum itu diatur di Universal Declaration of Human Rights.
Di undang-undang apa namanya HAM kita di pasal 7 diatur.
Setiap orang berhak melakukan upaya hukum.
Kalau ada orang, nanti dulu dong, saya belum selesai, kan kita waktu panjang.
Kalau ada orang, Memperjuangkan, ya kan, haknya melalui lembaga hukum. Waktu kita 2 menit lagi, Mas Habib.
Kita nggak bisa judgement bahwa ini merupakan rekayasa dan lain sebagainya.
Sepanjang ya prosesnya kita lihat tidak ada masalah.
Kecuali nyata-nyata misalnya ada bentuk komunikasi langsung antara hakim, ya kan, diarahkan dan lain sebagainya.
Oke, berarti kalau tidak ada masalah akan segera dideklarasikan, Mas Habib. Saya ingin ke sana.
Tapi kemudian saya ingin loncat terakhir paling dari Anda.
Kapan kemudian nama Gibran akan diputuskan?
Dengan kondisi yang hari ini berjalan?
Ya, kita menunggu ya kapan diumumkan oleh Pak Prabowo.
Karena kan tentu Partai Gerindra kan tidak bisa mengajukan sendiri Mas Gibran.
Dan memang tradisinya Pak Prabowo itu untuk membuat putusan penting, beliau menanyakan kepada sahabat-sahabatnya, para ketua umum partai politik.
Jadi masih ada tarik menarik begitu, Mas, dalam internal koalisi?
Ini ya bukan tarik menarik, ada musyawarah.
Kita ingin mencari calon yang terbaik. Ya.
Jadi sedikit ya saya tambahkan.
Sedikit saja Mas, waktu kita singkat sekali.
Soal mengapa kok ini menguntungkan Gibran, nggak ada.
Justru undang-undang itu menganut azas non diskriminatif.
Dia memberikan hak kepada 40 juta orang, kepada 260 juta orang masyarakat Indonesia.
Tidak bisa satu produk kita tunda karena akan menguntungkan satu orang, dua orang, tiga orang, nggak bisa.
Ketika diuji itu bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 45 dan
Harus diputuskan, ya diputuskan. Siapa yang diuntungkan? Siapa yang mendapat dampak? Bukan satu dua orang, seluruh warga negara ini.
Oke, Mas Habib, saya dapat poinnya. Terakhir ke Mas Ubed.
Artinya kondisi hari ini akan sangat mempengaruhi kah kemudian paling tidak untuk elektabilitas atau minimal popularitas bagi Gibran, singkat saja.
Saya kira pandangan publik sekarang cukup negatif ya dengan putusan Mahkamah Konstitusi ini.
Itu juga artinya publik sudah mulai berpikir negatif tentang.

Karena itu menurut saya ini ada kemungkinan elektabilitas Gibran akan tidak seperti yang dibayangkan oleh Partai Gerindra.
Oleh Mas Habib dan kawan kawan.
Tetapi saya kira mungkin karena Prabowo sudah pernah meminta kepada Gibran untuk menjadi calon wakil presiden.
Sepertinya ini akan berjalan terus. Gibran mungkin akan dideklarasikan.
Tapi saya mau kasih catatan bahwa melanggengnya Gibran di karpet merah melalui jalan yang penuh dengan duri.
Karena proses pengambilan keputusan di Mahkamah Konstitusi menurut saya ada masalah yang sangat serius.
Baik, baik, kita akan tunggu seperti apa. Kita bicara begitu kan.
Oke, kita akan tunggu seperti apa.
Karena Mas Habib terlalu ini melihat hukum terlalu terpisah dari politik gitu.
Oke, terakhir saja Mas.
Di dalam MK itu ada kepentingan politik kok.
Kita hukum itu harus tegak lurus pada norma yang ada.
Kalau tegak lurus ya begini hasil keputusannya.
Loh, Mahkamah.
Jangan dianggap Mahkamah Konstitusi itu bukan produk politik.
Itu produk politik kok. Mereka di.
Itu produk hukum, makanya Anda hormati produk.
Ada fit and proper test sebelum menjadi Mahkamah Konstitusi itu di DPR.
aparelepansinya dengan perkara ini
Tidak mungkin Mahkamah Konstitusi lepas dari kepentingan politik.
Hukum. Tidak mungkin. Memalukan debat kusir.
Malukan, ngapain kita debat? Saya orang bodoh kita.
Kami akan tunggu tentunya siapa yang kemudian akan dideklarasikan oleh Gerindra dan juga Koalisi Indonesia Maju.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Habib dan juga Mas Ubaidillah.
Kita akan lanjutkan diskusi di momen lain dan juga bahasan lain apalagi setelah deklarasi nanti.
Dan demikian kanal Pemilu Terpercaya malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan juga Pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.